Udah bayar pakai aplikasi ya, Pak?
Lo juga di sini?
Ini bener rumahnya Rifki gak sih?
Aku dapat alamat dari Aldino.
Iya, rumahnya Rifki.
Lo ngapain sih ke sini?
Aku tahu banget Rifki gimana orangnya.
Aku gak akan biarin kamu ke rumah dia.
Apalagi sendirian.
Nona kenapa diam saja?
Gue yakin lo pasti tahu, Fa.
Udahlah, gak usah disembunyiin.
Lagian kan kita satu geng IPS.
Masa sih lo berdua nyembunyiin dari kita?
Kalian tuh kenapa sih jadi pada mojokin gue kayak gini deh?
Gue kan gak tahu hukuman Rifki itu apa.
Duh, nona e.
Selama ini toh katong semua tahu.
Kalau nona ini selalu sama-sama dengan Rifki.
Seperti botol deng penutupnya itu.
Jadi tidak mungkin lah.
Kalau nona tidak tahu soal.

Kalian semua tuh gak percaya sama gue.
Gue kan bilang gue gak tahu.
Lagian juga Rifki itu lagi banyak masalah.
Abis ada masalah sama Aldino.
Mungkin aja dia tuh lagi banyak pikiran.
Makanya dia gak sempet buat cerita sama kita hukumannya apa.
Udah gitu aja kok.
Saya ke sana sekarang ya, Pak.
Udah, gue mau kerja ya.
Gue pulang duluan, oke?
Nona, ini belum selesai.
Masa langsung bajalang begitu tuh? Pak.
Dia pasti nyembunyiin sesuatu itu.
Sudah pasti itu, kawan.
Cuma dia saja tidak bilang itu.
Tau deh gue.
Kasih alamat rumah Rifki sekarang ke gue ya.
Kamu kenapa sih pengen tahu rumahnya Rifki?
Kalian lagi PDKT ya?
Ya enggak lah.
Ya kali gue deket sama dia.
Lagian gue mau ketemu dia tuh cuma gara-gara.
Enggak.
Gue gak perlu ceritain soal kumandan sama Rifki ke Aldino.
Karena gue gak mau ini jadi masalah.
Ya, gue gak pengen punya musuh aja.
Makanya gue pengen ketemu dia biar masalah gue sama dia selesai.
Aku anterin kamu ke rumah dia sekarang.
Gak usah.
Gue bisa sendiri kok.
Ya kan lo tau sendiri Rifki gak suka sama lo.
Bisa turunin gue di depan aja nggak?
Biar gue bisa pesan ojol gitu depan atau nggak cari angkot.
Sel, ya nggak mungkin lah.
Aku nggak mungkin nurunin kamu di pinggir jalan.
Itu namanya nggak gentleman.
Al, keburu sore ntar.
Rela, please banget.
Ya udah, alamatnya aku.

Udah di sini aja kali.
udah gue kirim ya
Sel, please, ngabarin aku ya.
Aku siap bantuin kamu.
Santai aja. Makasih ya.
Ya udah, hati-hati ya.
obah kita bernama muda
semua seragam mereka
kau serang kami
Sorry ya, Beb. Ini kayaknya adonannya gagal deh.
Soalnya tadi adonannya terlalu encer, jadi matangnya nggak rata.
Ya, jadi gagal nih.
Ya udah gak apa-apa. Kita kan bisa pesen makan.
Yuk, pesan yuk.
Ih, apaan sih kok kamu gitu? Aku udah capek-capek loh masak, masa delivery sih? Ih.
Ya terus ini mau dimakan.
Mau dipaksa makan? Nanti kalau tiba-tiba sakit perut gara-gara ini gimana?
Ih, jangan ngambek dong.
Cantiknya hilang tau.
Ya jangan ngambek lah.
Nah, ini makin cantik.
Satu lagi, satu.
Tuh.
Kok banyak banget?
Nih, mana nih? Wah.
Gue beneran kangen banget saat-saat bahagia gue.
nanti gue kasih
nanti gue kasih
nanti gue kasih
nanti gue kasih
Nah, sini.
udah bayar pake aplikasi ya pak
Pak. Oke. Makasih.
Lo juga di sini?
Ini bener rumahnya Rifki gak sih?
Aku dapat alamat dari Aldino.
Iya, rumahnya Rifki.
Lo ngapain sih ke sini?
Aduh, udah mendingan pulang aja deh, pulang.
Ya lo tau sendiri Rifki tuh gak akan mau ketemu sama lo.
Apalagi gara-gara masalah di sekolah.

Gue bakal tetap ketemu sama Rifki.
Siapa sih?
Ganggu banget. Michelle?
Kalian sejak kapan?
Kompakan ke rumah gue.
Ih, kompakan sama Michelle.
Kebetulan aja tuh tadi ketemu di depan.
Lo, kenapa nggak angkat telepon gue?
Michelle, itu tuh artinya tuh ya, kalau diartiin itu namanya Rifki.
ngapain sih nekat kesini
ngapain sih nekat kesini
ngapain sih nekat kesini
Ngapain sih nekat ke sini?
Oh ya.
Ini gue bawain brownies kesukaan lo.
Kita makan bareng yuk.
Gue sekarang udah gak begitu suka sama brownies.
Iya, tapi kan.
Gak apa-apa, itu buat lo aja.
Atau enggak kalau ini daripada mubazir, lu kasihin orang.
Oh, perlu dijelasin.
Lo tau dong harusnya kenapa.
Mendingan lo pulang aja deh.
Karena hari ini gue lagi gak mau diganggu.
oke tapi kan kita harus
Ya, gue capek. Gue mau tidur.
Gak bisa dapet tuh error.
Shell, lo tuh ngapain sih ke sini, Shell?
Gue kan udah bilang tadi kalau gue ada ketemu sama Rifki.
Coba ke sini, mau balikan sama mantan.
Apaan sih? Bukan urusan lo tau gak?
Ya lagian lu duluan yang kepoin gue.
Lagian lu ngapain sih sok kecentilan banget jadi cewek?
Kan lo udah tau juga anak IPA sama anak IPS tuh gak boleh pacaran.
Masih aja genit.
Lo sadar gak sih lo anak IPA?
Gengsi banget sih.